Waduh, apaan ini pecah?
Jangan-jangan ada malang ini.
Kalian ngapain sih di situ? Aduh.
Kita berhenti lah.
Iya, kamu juga tadi ngelempar.
Ya udah, aku kan nggak sengaja.
Aku juga tadi itu.
Udah hati-hati tadi udah.
Aduh, itu kayaknya.
Ustadz Musa tuh pengen ke sini deh.
Aduh, kita ngumpet dulu.
Pada kayak lengkoas.
Kaget ya? Kaget ya?
Cepat, cepat keluar, keluar, keluar.
Kalian pada ngapain di situ?
Kita nggak sengaja, Ustadz.
Nih, kan tadi kan si Sobri mau ambil buah nih, ada buah nih.
Ambil batu, Sobri.
Lempar, tahu-taunya kena genteng dapur.
Pecah langsung. Bunyinya kayak gini nih, Pak Ustadz.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Itu suara genteng pecah apa genteng ulang tahun?
Gini.
Selamat ulang tahun.
Kalian pecahin genteng.
Rembes ke dapur.
Ngerti gak sih?
Karena kalian sudah melakukan kesalahan.
Supaya tidak diulangi lagi.
Tetap Pak Ustadz nanti akan kasih hukuman buat kalian.
Hukuman. Persiapkan diri kalian.
ngangguk aja dulu ngangguk aja dulu
Orang pada kenapa sih?
Jalan muda mandi begitu.
Ya iyalah.
Mikirin botol yang tadi.
Kita itu.
Yang bener itu.
Sobri, orang kalau mau nyalain.
Jangan kencang-kencang juga kali. Mana sih sob? Kalau nggak kencang sih kurang segar, kurang suci.
Ini ada apa sih? Kenapa sih kalian mengejar pencipratan air?
Udah buka air kenceng kenceng.
Wudunya nggak bener.
Buru-buru lagi ya Ustadz.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu mengajarkan kita untuk tidak berlebihan dalam menggunakan air pada saat berwudu.
Nih, dalam hadisnya Rasul.
Jikalau dia berwudu.
Itu beliau hanya menggunakan satu mud air.
Dan mandi dengan satu sak.
Sampai 5 mud.
Satu mud maksudnya berapa ya, Pak Ustadz?
Sebanyak dua genggaman tangan manusia yang disatukan.
Nih, contohnya seperti ini nih.
Kita buka setengah kerannya.
Dua tangan disatukan.
Jadi kalian kebayangkan.
Segini untuk berwudu.
Hematnya beliau dalam menggunakan air.
Jadi kalian harus berhemat.
Seperti Nabi Muhammad.
Muhammad pinter.
Sekarang kalian berwudu.
Dengan setengah membuka kerannya ya.
Habis itu kalian masuk ke masjid.
Terus kita sholat berjamaah.
Ayo berdiri semuanya.
Lurus dan rapatkan saf kalian.
Karena lurus dan rapatnya saf itu merupakan kesempurnaan dalam.
Sholat.
Jami'ah rahimakumullah.
Aku yakin banget pasti orang itu bakalan beraksi malam ini. Maksud kamu apa ya, Kak?
Ih, yang nyiram-nyiram sawahnya kiai itu loh yang pakai racun kimia.
Terus kita harus gimana kal?
Eh, Sobri, kalau nguap tuh ya harus ditutup. Kalau nggak ditutup, bakal masuk setan.
Sobri, aduh, kamu mau ikut gak aksi kita?
Mending aku pipis dulu, terus mending juga kamu tidur. Udah malam, ngantuk.
Gimana kalau kita minta pendapat sama Pak
Bukannya Pakde lagi sakit?
Kita minta pendapat sama Pak D.
Kalian memang tokcer.
Sudah bikin mereka kisruh.
Besok-besok bukan kisruh lagi, Bos.
Tapi kabur semua.
Bos, jadi tugas kita berdua ngapain?
Kamu gak tidur, Sob?
Udah gak usah berisik.
Ini kesempatan kita biar kita bisa dipuji ustadz.
Tapi sob, udah deh gak usah pakai tapi-tapian.
Aku yakin mereka juga pasti ke sana.
Kita gerebek orang itu.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kita ngapain sih ke sini?
Kita ngapain sih ke sini?
Nih, di sini ada tangga.
Tangga ini bisa kita manfaatin buat keluar tembok pesantren.
Udah ayo angkat.
Alhamdulillah, piring semua kerjaan udah pada beres.
Berarti saya mau tidur.
Eh, waduh, apaan ini pecah?
Jangan-jangan ada malang ini.
Jadi begitu ceritanya. Ini bahaya.
Harus dilaporkan nih.
Warahmatullahi wabarakatuh.

Ini mereka bercerita.
Mereka menemukan botol racun di kebunnya Pak Kiai.
Kata mereka malam ini.
Orang itu akan datang lagi ke kebun.